Kita beralih ke informasi selanjutnya. Menurut ilmu psikologis, kegiatan di alam bebas dapat membantu menjaga kesehatan mental dan meningkatkan daya ingat.
Menurut studi, kegiatan di alam seperti naik gunung terbukti dapat membantu menjaga kesehatan jantung dan paru-paru.
Iya, betul sekali Dea. Namun harus diingat juga begitu ya, untuk beberapa kegiatan di alam terbuka tentunya harus memahami ilmu dan pengetahuan tertentu agar tidak terjadi kecelakaan yang tidak diinginkan.
Diselenggarakan oleh AREI. Menurut pihak AREI, Muhammad Nasirudin, kegiatan ini bertujuan untuk menjadi wadah bertukar ilmu dan pengalaman antara expert dengan para pemula pecinta kegiatan alam bebas. Ini bebannya di mana? Utamanya sih kita menjadikan wadah untuk teman-teman penggiat, di mana mereka
Berproses belajar dan mendapatkan teman baru, sehingga ketika mereka benar-benar terjun ke alam bebas, mereka udah tahu bagaimana cara memposisikan dan berkegiatan di alam itu tanpa kecelakaan, bukan tanpa sih, tapi mengurangi kecelakaan. Makanya kita nggak hanya jualan produk aja, tetapi benar-benar gimana sih caranya kita berjualan juga ngasih edukasi ke teman-teman, teman-teman juga belajar melalui ARI, sehingga ada feedback dari kedua belah.
Menjalani pelatihan, para peserta akan belajar empat materi, yakni wawasan alam terbuka,
Manajemen perjalanan, dan kesehatan perjalanan.
Kegiatan ini terbuka untuk umum.
Ada 30 peserta yang mendaftar.
Untuk ikut pelatihan ini.
Mereka terdiri dari siswa menengah atas,
Mahasiswa perguruan tinggi.
Dan juga guru.
Untuk mengisi materi,
Are menggait tokoh-tokoh expert dalam bidang pendakian dan penjelajahan.
Kali ini Arai bekerja sama dengan
Organisasi Kegiatan Alam Bebas.
Wanadri merupakan salah satu organisasi.
Pecinta alam tertua di Indonesia.
Tidak heran jika organisasi ini
Diisi oleh para expert.
Yang memiliki banyak pencapaian.
Salah satunya adalah.
Wanita yang akrab disapa Teh Gina ini.
Merupakan salah satu anggota.
Pendaki asal Sumedang ini.
Sudah menaklukkan 4 dari 7 puncak dunia.
Dalam kesempatan kali ini,
Gina menjadi pengisi materi.
Untuk subjek wawasan alam terbuka.
Gina juga menjadi pendamping navigasi darat.
Saat peserta sudah mulai melakukan penjelajahan.
Untuk materi itu sangat penting sekali.
Karena itu adalah fundamen.
Atau dasar yang memang sangat harus.
Harus dipahami oleh penggiat alam terbuka.
Di dalamnya itu kita membedah.
Terkait kemampuan-kemampuan apa saja.
Yang dibutuhkan oleh seorang
jadi kita harus memperhatikan
apa yang kita lakukan
untuk memperhatikan alam terbuka
Digelar di Puncak Bogor.
Nyatanya pelatihan ini juga diikuti oleh peserta.
Dari luar kota, bahkan luar pulau.
Ada yang dari Jawa Tengah?
Dan yang terjauh berasal dari Riau serta Lampung.
Siti Nurwahida beserta satu temannya.
Mengaku datang jauh-jauh dari Riau ke Puncak Bogor.
Demi belajar tentang alam.
Langsung dari orang-orang berpengalaman.
Siti bercerita akan segera mengaplikasikan ilmu.
Yang dia dapatkan di pelatihan area.
Dekat, dia berencana untuk melakukan pendakian.
Ke Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Ikut acara ini sebenarnya pengen nambah pengalaman.
Sekaligus ilmu tentang kegiatan alam terbuka sih, Mbak.
Karena kan kalau masih baru masuk gitu.
Masih sedikit ilmunya kan.
Jadi ke sini untuk memperdalam ilmu tersebut, Kak.
Kesannya menarik sih.
Karena sebelumnya belum pernah ikut kegiatan.
Seperti ini ya kan, Mbak.
Terus si pematerinya itu asik juga. Jadi.
Jika acara pertama ini mendapat respon positif,
Are berencana untuk melakukan kegiatan ini setahun sekali.
Melihat asal peserta yang berasal dari sejumlah kota.
Arei berencana kegiatan ini akan digilir keliling Indonesia.
Tujuannya agar pecinta kegiatan alam setiap daerah.
Mendapatkan kesempatan yang sama.